Tim gabungan pencari fakta Novel Baswedan tidak mengungkap pelaku maupun dalang di balik penyiraman air keras terhadap Novel Baswedan yang terjadi 11 April 2017 yang lalu.
Penyerangan tersebut diduga berkaitan dengan penanganan kasus yang digeluti penyidik senior KPK Novel Baswedan.
Tim gabungan pencari fakta bentukan Kapolri Jenderal Tito Karnavian tidak mengungkap pelaku maupun dalang dibalik penyiraman air keras terhadap Novel Baswedan.
Yang terjadi pada 11 April 2017 silam.
Sepanjang pemaparan hasil laporan di Mabes Polri, tim sama sekali tidak menyebut nama pelaku atau dalang penyerangan.
Juru bicara TGPF, Nurholis menyatakan bahwa penyerangan terhadap Novel Baswedan dilakukan tidak dengan maksud untuk membunuh.
Tapi untuk membuat Novel menderita.
Tim pencari fakta juga merekomendasikan kepada Polri untuk menyelidiki lebih lanjut tiga orang tak dikenal yang diduga kuat terlibat dalam kasus penyerangan ini.
TPF lebih cenderung pada fakta lain bahwa pada tanggal 5 April 2017 ada satu orang yang tidak dikenal yang mendatangi rumah saudara Novel alias Novel Baswedan.
Kemudian pada tanggal 10 April 2017 ada dua orang yang tidak dikenal yang berbeda waktu tersebut di.
Berhubungan dengan peristiwa penyiraman tanggal 11 April.
Nurholis menambahkan, ditemukan fakta penyerangan tersebut berkaitan dengan penanganan kasus yang digeluti penyidik senior KPK, Novel Baswedan.
TPF menemukan fakta bahwa terdapat probabilitas dari kasus yang ditangani oleh korban yang berpotensi menimbulkan serangan balik atau balas dendam akibat adanya dugaan.
Sekali lagi, rekan-rekan media, kami tekankan akibat adanya dugaan penggunaan kewenangan secara berlebihan, excessive use of power.
Di sisi lain, anggota tim pakar pencari fakta Hendardi menjelaskan, Komjen M. Iriawan tak memiliki kaitan dengan kasus penyiraman air keras terhadap penyidik senior KPK Novel Baswedan.
Tim pakar melakukan wawancara dengan Iriawan untuk menggali informasi tentang apa saja yang dilakukan.
Iriawan terkait kasus teror novel.
Kasus Novel terjadi saat dirinya menjabat Kapolda Metro Jaya.
Dan sejak itu memang ya merasa kenal ya, kalau kemudian Pak Iriawan ketika ada masalah berkunjung ke rumahnya dan sebagainya, sesuatu yang wajar.
Dan catatan saya harus digarisbawahi, setiap pertemuan antara Pak Iryawan dengan Pak Novel itu selalu ada saksi.

Sebelumnya, Komjen M. Iryawan mengaku pernah dimintai klarifikasi oleh tim pakar pencari fakta kasus penyiraman air keras ke Novel.
Anggota tim pakar kasus Novel, Hendardi menyebut pemeriksaan terhadap Iriawan hanya untuk menepis berbagai isu yang mengaitkan kasus penyiraman dengan Iriawan.
Tim Liputan, CNN Indonesia.
Persiapan mau ke kantor ya. Gimana?
Setelah cukup lama dinanti hasil investigasinya, TGPF yang dibentuk oleh Kapolri untuk mengungkap pelaku penyiraman.
Air keras terhadap Novel Baswedan gagal membuka siapa pelaku penyiraman terhadap Novel.
TGPF hanya memberikan rekomendasi.
Temuan TGPF ini pun mendapat kritik dari tim kuasa hukum Novel Baswedan.
Apa yang membuat TGPF gagal mengungkap pelaku?
Lalu akan seperti apa kasus Novel Baswedan ini?
Akankah kemudian menguap begitu saja?
Atau akan ada keberanian dari pihak-pihak terkait untuk mengungkapnya?
Kita akan coba dalami pada malam hari ini dengan narasumber yang sudah hadir di studio.
Di sebelah kiri saya sudah ada Mas Algifari Aksa, kuasa
Baswedan. Selamat malam, Mas Algif.
Terima kasih sudah hadir di Prime News.
Dan kami juga masih menunggu konfirmasi dari anggota TGPF lewat sambungan telepon Ifdhal Kasim.
Yang kami akan terus nantikan untuk bergabung dalam diskusi kami pada malam hari ini.
Saya ke Mas Algif dulu kalau begitu untuk pertama kalinya.
Sudah kita melihat sama sama tadi ya paparan dari TGPF yang sudah disampaikan ke media.
Ada banyak poin-poin kritik dari tim kuasa hukum Novel Baswedan.
Termasuk kemudian juga menyimpulkan bahwa tim ini TGPF ini gagal sebetulnya.
Untuk gagal total bahkan untuk mengungkap kasus ini.
Apa yang membuat Anda mengatakan bahwa ini gagal total?
Apakah karena tidak bisa menyebut nama?
Atau memang dalam temuan temuannya ini sama sekali tidak ada yang baru sebetulnya?
Satu, memang dalam temuan dari tim pencari fakta ataupun Satgas bentukan Polri ini.
Tidak ada fakta-fakta ataupun temuan-temuan yang baru.
Apa yang disampaikan soal jumlah klinik yang diperiksa, kemudian jumlah saksi, itu kan dari tahun lalu itu sudah seperti itu adanya. Gitu.
Kemudian kita kan berharap, walaupun dari awal kita pesimis karena bukan TGPF independen yang sebagaimana kita inginkan gitu.
Yang kemudian yang dibuat adalah Satgas bentukan Kapolri.
Dan tadinya kita berharap bahwa setidaknya ini pelaku lapangannya harus bisa ditemukan dan diumumkan hari ini gitu.
Ternyata tidak ada sama sekali dan ini menurut saya apa signifikansinya selama 6 bulan tim tersebut bekerja gitu kan.
Dan mereka menyatakan.
Bahwa memeriksa beberapa tempat, memeriksa beberapa saksi dan seterusnya.
Tapi kemudian tidak ada temuan setidaknya pelaku lapangan.
Mas Algif, ada saksi yang diperiksa, ada olah TKP melibatkan kepolisian dari Australia.
Segala bentuk upaya dari TGPF tadi sudah dipaparkan kepada publik.
Termasuk juga mengatakan bahwa memang kasus ini sangat sangat minim alat bukti.
Apakah itu diterima oleh tim kuasa hukum Novel Baswedan?
Ya, kita tidak menerima bahwa kasus ini.
Sangat minim alat bukti.
Polri dan Satgas juga sudah mengatakan ada 74 saksi, 40 di antaranya telah diperiksa ulang.
Ada 38 rekaman CCTV, sebelumnya ada 100 lebih rekaman CCTV menurut keterangan dari Polri.
Tapi kenapa kemudian tidak ditemukan?
Bahkan menurut saya lebih maju laporan ataupun temuan dari Komnas HAM gitu.
Yang kemudian lagi-lagi kemudian rekomendasinya tidak diikuti.
Jadi rekomendasi Komnas HAM kepada Kapolri, kepolisian itu tidak hanya Satgas ini.
Tapi juga pemeriksaan terhadap abuse of process.
Jadi Komnas HAM menyatakan bahwa ada kejanggalan dalam proses penyidikan kasus Novel Baswedan.
Ada abuse of process menurut Komnas HAM.
Dan itu sama sekali tidak diadres ataupun tidak direspon oleh tim bentukan Kapolri.
Seharusnya kan kalau mau fair bahwa ini menjalankan rekomendasi Komnas HAM.
Rekomendasi Komnas HAM tidak hanya tim, tapi juga pemeriksaan terhadap abuse of process.
Jadi orang-orang yang di dalam.
Prosesnya itu ya, itu kan sejak awal juga didorong oleh Komnas HAM.
Ya, karena misalnya ada CCTV yang tidak diperiksa.
Kemudian ada kejanggalan terkait sidik jari.
Kemudian ternyata handphone, dugaannya handphone dari saksi-saksi juga tidak diperiksa.
Karena itu sangat penting dalam menyelidik tindak pidana.
Dan seterusnya orang yang diduga saksi atau.
Orang yang diduga mengintai Novel ataupun mengintai rumah Novel.
Ternyata tidak diperiksa dengan layak.
Dan kemudian segera di clearance ataupun dikatakan bahwa itu mata elang.
Jadi Komnas HAM mengatakan ada abuse of process di sana.
Dan itu tidak sama sekali dalam laporan.
Setidaknya dalam press release-nya itu tidak direspon gitu.
Dan dari awal kita kenapa kita meyakini bahwa hasilnya tidak akan menggembirakan, karena juga tim yang.
Ada di Satgas bentukan Polri ini atau yang dinamakan oleh mereka TPF ini.
Polisian, anggota kepolisian yang terlibat di dalamnya juga sama saja dengan anggota kepolisian yang sudah 2 tahun itu menyidik kasus Novel dan itu gagal gitu.
Dan kita juga.
jadi menurut anda hanya mengulang kegagalan dari tim yang sebelumnya
Kegagalan, rekomendasi, diulang lagi rekomendasi.
Gitu. Ini sangat aneh.
Ada investigasi, pemeriksaan, kemudian hasilnya rekomendasi, bentuk tim, hasilnya rekomendasi lagi.
Akan ada rekomendasi sampai ke berapa kali gitu sehingga kasus ini bisa terungkap.
Jadi Anda simpulkan sebetulnya kinerja dan juga upaya untuk mengungkap kasus ini lewat TGPF apa sebetulnya?
Ya, kita simpulkan bahwa kalaupun tidak mampu, sepertinya tidak mau.
Jadi tidak maunya kenapa?
Karena ada hambatan-hambatan secara politik dugaan kita gitu.
Jadi kenapa kita mendesak bahwa ada TGPF independen?
Ini bisa.
Mengatasi hambatan-hambatan politik.
Karena kalau kita menarasikan ataupun mengatakan bahwa ada dugaan anggota kepolisian yang terlibat.
Sebaiknya memang bukan diperiksa secara awal oleh kepolisian gitu.
Dan kita juga sangat menyayangkan bahwa selain yang temuan-temuan yang sudah sama saja dengan yang tahun lalu.
Ternyata juga tim bentukan Polri juga menyimpulkan motif dan mengatakan bahwa ini dugaannya ada dendam dari si pelaku karena Novel menggunakan kewenangan yang berlebih ketika menyidik kasus.
Nah, ini kan tuduhan serius terhadap Novel. Kalau ini memang ada fakta Novel melakukan penggunaan kewenangan yang berlebih, lapor.
Tapi motifnya mereka simpulkan gitu. Nah, ini kan yang aneh.
Seharusnya kan ada pelaku, kemudian ditangkap, diperiksa, ditahan, dan seterusnya.
Didalami keterangannya siapa yang menyuruh dan lain-lain.
Orang yang menyuruh baru kemudian ditanyakan.
Sebelum ke situ tentu ada keterangan tadi dari tim ya.
Yang kemudian menyatakan bahwa ada keterkaitan kasus ini dengan 6 kasus high profile.
Kita coba dengarkan lagi seperti apa tadi tim TGPF menyampaikan itu kepada publik dalam konferensi persnya.
TPF merekomendasikan kepada Kepala Kepolisian Republik Indonesia untuk melakukan pendalaman terhadap fakta keberadaan satu orang tidak dikenal yang mendatangi rumah.

Al-Ihsan menjelang subuh pada tanggal 10 April 2017 dengan membentuk tim teknis dengan kemampuan spesifik yang hal tersebut tidak dimiliki oleh TPF.
Saja karena keterbatasan waktu tim kami baru mampu.
Mampu meneliti 6 kasus ini. Nah, makanya kami menggunakan istilah sekurang-kurangnya.
Kasus apa saja yang kami maksud? Satu, kasus EKTP. Yang kedua,
Kasus mantan Ketua Mahkamah Konstitusi Pak.
Nah, ini kasus yang tidak dalam penanganan, tetapi memiliki potensi.
Sekali lagi, mungkin kasus ini tidak terkait dengan pekerjaan beliau atau teman-teman di KPK pada saat ini.
Tetapi tidak menutup kemungkinan kasus ini juga punya motif.
Yaitu kasus penanganan sarang burung walet di Bengkulu.
Ya, Mas Algif, disampaikan tadi ada enam ya, ada enam dugaan kasus high profile begitu yang melibatkan orang orang besar.
Yang sedang diinvestigasi, sedang dilakukan penyelesaian oleh Novel Baswedan.
Bagaimana Anda memahami pernyataan tadi soal 6 dugaan high profile tadi?
Dan juga seperti apa kemudian orang orang yang kemudian penyidikan itu terkait dengan 6 kasus besar.
Apakah Anda melihat itu sebagai sebuah temuan yang baru?
Kasus itu sebenarnya ada banyak pihak juga sudah menduga ataupun mengaitkan.
Kan wajar dalam penyidikan tindak pidana dia sedang menangani kasus apa gitu kan.
Apakah terkait dengan kekerasan yang ditujukan kepada
Novel itu hal yang sangat wajar.
Tapi pemilihan 6 kasus itu juga dipertanyakan oleh teman-teman dan Novel Baswedan.
Apa yang dipertanyakan?
Kasus yang keenam, sarang burung walet kan sudah selesai sebenarnya.
Udah ada SKPP dan seterusnya gitu.
Tapi ada juga satu kasus yang tidak disidik oleh Novel Baswedan.
Tapi dikait-kaitkan kepada Novel Baswedan.
Apa itu? Kasus buku merah.
Jadi kasus korupsi daging yang sempat heboh.
Dugaannya ini mengarah ke Kapolri.
jadi kasus yang ke enam
Kita tidak ingin menuduh bahwa jenderal yang di belakangnya ini adalah Kapolri.
Tapi kalau mau melis kasus Kalau melis kasus itu ya, ada yang tertinggal satu. Ada yang tertinggal satu.
Dan apa peran Novel di sana? Novel bukan penyidiknya.
Tapi seminggu sebelum Novel diserang.
Novel mendapatkan informasi bahwa ada satu penyidik KPK yang akan diserang.
Dan itu penyidik dari kasus korupsi.
Dan Novel kemudian bertindak, dia mengamankan penyidik tersebut.
Dan akhirnya penyidik tersebut selamat.
Tapi kemudian laptopnya yang hilang ketika dia kembali dari bandara ke rumahnya ataupun ke kosannya.
Kita coba dalami itu lagi nanti.
Usai jeda, Mas Algif, termasuk juga saya akan tanyakan soal ada rekomendasi untuk membentuk tim teknis di lapangan.
Yang nanti akan diberikan kepada Polri begitu.
Ini rekomendasi dari TGPF sendiri.
Bagaimana kemudian Novel atau mungkin Anda sebagai tim kuasa
Hukum merespon menanggapi tim teknis itu.
Kita break terlebih dahulu, kami akan segera kembali sesaat lagi.
Oke, Anda kembali di Prime News.
Kita lanjutkan diskusi setelah kemudian TGPF memberikan rekomendasi.
Tapi juga tidak mengungkap siapa sebetulnya pelaku dari penyiraman air keras terhadap Novel Baswedan karena memang.
Ternyata tidak berhasil untuk membuktikan itu.
Tadi kita terhenti soal ada rekomendasi ya.
Ini merekomendasikan kepada Kapolri untuk melakukan pendalaman fakta terhadap kasus Novel Baswedan di Jalan Deposito.
Di mana ada dua orang tidak dikenal yang berada di dekat tempat wudhu masjid.
Dengan membentuk tim teknis dengan kemampuan spesifik yang hal tersebut tidak dimiliki oleh mereka saat ini begitu kira-kira.
Seberapa yakin Anda dengan kemudian rekomendasi tim teknis dari TGPF ini?
Bisa mengungkapkan, melanjutkan penyelidikan terhadap kasus Novel Baswedan ini?
Ya, ini justru membuat kasusnya semakin berlarut-larut.
Dan sejak awal kan ini kasus oleh Polres Jakarta Utara, kemudian oleh Polda.
Kemudian disupervisi juga oleh Mabes, kemudian muncul Satgas ataupun TPF.
Kemudian ada lagi rekomendasinya ke kepolisian sendiri gitu.
Ini menjadi sangat aneh kalau ternyata ada hambatan skill.
Saya rasa itu tidak berdasar karena sebelumnya juga anggota dari tim ini 60 orang sekian gitu.
Yang isinya juga mayoritas dari kepolisian yang punya skill yang mumpuni dan perlengkapan yang cukup menurut saya.
Dan sebelumnya juga ada bantuan dari anggota Densus 88 yang kemudian mengidentifikasi berapa nomor telepon.
Yang beredar di sana dan mencurigakan dan kemudian menemukan wajah yang dikonfirmasi oleh saksi-saksi di sekitar kejadian gitu.
Jadi menurut saya baiknya memang ini sudah cukup gitu.
Dan kalau dulu Pak.
Sudah cukup dengan menyatakan bahwa tidak sanggup, tidak bisa membuka begitu.
Kalau dulu Pak Jokowi menjawab bahwa ya kita tunggu kepolisian sampai menyerah.
Ya kepolisian nggak akan menyerah tentunya gitu.
Tapi inilah sinyal Pak Jokowi bahwa kasus kemanusiaan ini.
Kasus yang merupakan ujian bagi kita terkait pemberantasan korupsi.
Gagal diproses oleh kepolisian sehingga butuh TGPF independen.
Tapi kan sudah ada tadi tuh, sudah ada tadi dua orang yang kemudian ada di sekitar rumah Novel Baswedan juga.
Satu orang kemudian mungkin memantau rumah Novel.
Itu kan kemudian mungkin menjadi rekomendasi dari TGPF untuk kemudian didalami lebih lanjut.
Itu belum cukup ya?
Saya rasa itu belum cukup.
Berapa bulan setelah penyerangan, tim investigasi dari masyarakat sipil sudah menemukan itu.
Berapa media yang melakukan.
Investigasi sudah menemukan itu.
Komnas HAM juga sudah menemukan itu.
Jadi bedanya apa dengan yang ditemukan oleh tim bentukan Kapolri ini?
Tidak ada yang baru menurut hemat kita jadinya gitu.
Dan itu hanya Anda lihat sebagai pelaku lapangan saja atau karena memang belum ada yang baru sama sekali sebetulnya?
Ya, belum ada yang baru sama sekali dan orang tersebut diduga kuat ada pelaku lapangan atau orang yang mengintai.
Jadi jangan dikira dia mengintai, dia juga yang melakukan.
Kita melihat bahwa ada orang yang mengintai, kemudian ada yang melakukan.
Kalau ini disamakan akan jadi kabur dan ada alibi nanti.
Yang dimaksud alibi, orang yang mengintai tentunya tidak berada di lokasi ataupun di kejadian itu.
Dia mungkin bisa udah keluar kota ke mana gitu kan.
Tapi ketika disamakan, kemudian dicek ternyata benar dia di luar kota, ya ketemu alibinya gitu bahwa dia tidak ada di situ gitu kan.
Nah, ini yang harus dipisahkan.
Ada orang yang mengintai, ada yang eksekutor, ada yang kemudian menyuruh eksekutor, ada pelaku intelektualnya gitu.
Kembali soal kewenangan berlebihan yang tadi sempat disampaikan oleh dari tim TGPF ya.
Anda melihat ini sebagai apa sebetulnya? Ketika kemudian TGPF justru menyampaikan itu kepada publik soal kewenangan berlebihan, motif misalnya balas dendam karena sakit hati dan lain sebagainya, itu apa?
Ya, ini justru opini yang seharusnya tidak dipercaya oleh publik.
Menurut saya, karena mereka membuktikan sebuah motif di mana tidak ada tersangka ataupun pelaku lapangannya. Memang bisa diduga seperti itu.
Tapi kapasitas tim bentukan Polri bukan kapasitas seperti itu.
Itu kapasitas mungkin pengamat, mungkin masyarakat gitu yang menduga pasti ada.
Bahwa kemudian mereka juga melakukan investigasi, temuan temuannya mungkin mengarah ke sana, itu bagaimana Mas Algif?
Ya, mereka kan tidak menyampaikan hal itu kepada publik dan seharusnya.
Dengan waktu 6 bulan, apalagi lebih dari 2 tahun dengan tim yang sebelumnya, itu sudah ditemukan gitu.
Dan setidaknya menurut hemat kita, baiknya memang fokus di pelaku lapangan ataupun fokus di peristiwa sebelum, peristiwa dan peristiwa sesudah.
Baru kemudian ketika terjadi ada penangkapan, ada tersangka dari.
Baru diketahui apa kira-kira motif dan lain sebagainya.
Menurut saya bukan kapasitas tim investigasi.
Ataupun Satgas ataupun TPF untuk menduga-duga gitu.
Tapi betul-betul memaparkan fakta-fakta yang mereka temukan gitu.
Kita coba sampaikan lagi bagaimana kemudian Novel Baswedan salah satu poin tanggapannya terkait dengan konvers dari TGPF hari ini.
Kita akan tampilkan dalam sebuah grafik yang sudah kami siapkan.
Nanti saya akan juga tanyakan ke Mas Algif bagaimana kemudian Novel secara pribadi dan juga sebagai korban menyikapi konvers pada hari ini.
Ini sulit bagi saya, tentu seorang penyidik yang punya perspektif yang logis, nggak mungkin saya menanggapi suatu ucapan yang ngawur.
Ngawur yang bagaimana Mas Algif, dan sebetulnya bagaimana kemudian Novel secara pribadi menyikapi konvers pada hari ini oleh TGPF?
Ini sepertinya dia lewat teks ya.
Jadi emang kita juga cukup prihatin.
Beliau itu tidak bisa membaca teks sebenarnya sekarang.
Jadi ketika membaca teks itu dia harus screen capture di Zoom.
Jadi ketika dia balas lagi, teks tersebut dia akan zoom lagi, apa screen capture kemudian zoom lagi.
Jadi mungkin ada banyak pengulangan-pengulangan yang terjadi ketika dia balas itu.
Dan tadi kita bertemu dengan Mas Novel sebelum press conference di KPK.
Dan beliau memang menyatakan betul kekecewaannya gitu kan.
TPF ataupun Satgas bentukan Kapolri.
Dan kalaupun tidak ketemu siapa pelaku lapangan, kenapa kemudian juga muncul tuduhan-tuduhan lagi kepada
Yang ia sayangkan juga ya.
Sebelumnya kan Novel dituduh radikal, Taliban.
Kemudian dituduh jadi komisioner kena.
Tidak ngikutin aturan di kantor dan seterusnya.
Ada banyak tuduhan terhadap beliau gitu.
Dan kemudian ini ada lagi tuduhan bahwa melakukan.
Menggunakan kewenangan yang berlebihan.
Dalam kasus apa?
Dan itu seharusnya juga kalau mau fair ya dilaporkan aja ke pengawas internal gitu.
Dan penggunaan yang berlebihan di KPK.
Apakah karena penyitaan?
Menyita yang tidak terkait dengan bukti korupsi misalnya.
Ataupun tidak ada perintah dari pengadilan.
Tidak ada surat-surat atau.
Ataupun yang lain.
Dan itu kan tuduhan serius bagi orang ataupun anggota ya lembaga yang harusnya punya integritas tinggi.
Jadi kita melihat di sini.
Kita khawatir justru opini publik beralih bahwa Novel Baswedan nih yang kebangetan gitu.
Dan memang layak untuk disiram dengan air keras.
Itu opini publik yang betul-betul kita khawatirkan.
Dan jangan sampai itu terjadi.
Tapi kalau kemudian.
Jadi maksudnya begini mungkin ya.
Kalau kemudian memang ada temuan atau dugaan menggunakan kewenangan berlebihan itu.
Ya silahkan dibuktikan begitu ya.
Ya, dibuktikan oleh TPF yang mana?
Dan itu dari saksi yang mana?
Dan itu tidak dijawab tadi dalam.
Dan itu dari saksi yang mana ditemukan fakta-fakta tersebut.
Apakah orang yang diduga pelaku misalnya.
Kalau diduga pelaku ternyata.
Kalau berarti seharusnya orang ini jadi tersangka dong gitu kan.
Kenapa nggak ada tersangka?
Mas Algif, satu hal lagi yang juga menarik perhatian publik adalah.
Ada bantahan soal keterlibatan atau diperiksanya mantan Kapolda Metro Jaya ya.
Komjen Pol M. Iryawan.
Tapi kita harus break dulu.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
ya anda kembali di prime news
Kita akan masuk ke segmen terakhir dialog.
Sejak awal kami sudah banyak berdiskusi tadi dengan Mas Algifari.
Kuasa hukum Novel Baswedan.
Yang kemudian menyayangkan soal pernyataan dari TGPF hari ini yang dianggap.
Gagal total begitu Mas Algif ya.
Dan juga justru menggiring opini bahwa seolah olah Novel yang kemudian disudutkan.
Dan pernyataan yang kontradiktif soal tidak ada saksi.
Sementara ada beberapa orang yang diperiksa.
Ada alat bukti dan lain sebagainya.
Nah, kita akan lanjutkan.
Yang juga menarik perhatian publik adalah ketika ada nama Komjen Pol M. Iryawan.
Yang disebut-sebut dalam kasus Novel Baswedan ini.
Kita coba dengarkan lagi tadi apa terakhir kemudian M. Iqbal menyampaikan kepada publik.
Komjen Muhammad Iriawan itu tidak diperiksa.
Ya, terus di ngobrol dengan santai.
Kapasitasnya selaku Kapolda Metro Jaya pada waktu itu.
Dan kemudian ada pertanyaan.
Ada informasi yang tidak tahu dari mana bahwa.
Pak Komjen Muhammad Irawan pada waktu itu.
Kapolda Metro Jaya.
Ngobrol ketemu dengan saudara Novel Baswedan.
Apa yang disampaikan Pak Endadi itu biasa.
Di dalam hubungan senior junior.
Mantan polisi junior kami.
Jadi jangan di framing macam-macam.
Baik, saya akan lanjutkan dialog kami pada malam hari.
Bersama dengan Mas Algif.
Ada bantahan ya.
Jangan mengait-ngaitkan soal M. Iryawan.
Komentar Anda seperti apa?
Kita sepakat dan sebenarnya menyayangkan.
Beberapa hari lalu muncul.
Dugaan bahwa jenderal yang terlibat itu adalah.
Komjen M. Iryawan.
Dan di beberapa media menanyakan.
Teman-teman juga menanyakan.
Mengontak apakah ini jenderal yang diduga.
Informasi yang sepotong dari tim Satgas gitu.
Dugaan yang macam-macam di publik.
Kita punya prasangka baik justru terhadap Komjen.
Komjen M. Iryawan.
Beliau yang memperingatkan.
Novel untuk berhati-hati.
Dan kondisinya dalam ancaman.
Sebulan sebelum penyerangan.
Dia menawarkan bantuan keamanan.
Yang ditolak oleh Novel.
Karena Novel tidak mau ada privilege.
Dan Novel mengatakan bahwa.
Baiknya dikomunikasikan ke pimpinan.
Ancamannya menjadi serius.
Dan Emi Iriawan punya.
Punya itikat baik.
Untuk melindungi Novel.
Dan kemudian ketika muncul.
Beliaulah yang terlibat.
Ini jadi aneh lagi.
Kemudian kita lihat.
Oh, ternyata ada misinformasi.
Ataupun informasi yang sepotong.
Yang diberikan oleh Satgas.
Sehingga orang berpandangan.
Bahwa dia.
Sehingga muncul spekulasi spekulasi.
Beruntung tadi juga dijawab oleh.
Kemudian dipaparkan kembali.
Bahwa itu tidak ada kaitannya.
Tapi ada hal yang menarik sebenarnya.
Tidak mem-BAP saksi.
Apakah karena M. Iryawan
Sebagai seorang jenderal.
Sehingga dia tidak di BAP.
Ini kita kembalikan lagi.
Benar-benar Novel menyebut.
Nama seorang jenderal yang terlibat.
Ataupun lebih dari satu orang.
Apakah betul-betul akan di BAP?
Jangan hanya seperti tadi.
Karena seharusnya di BAP.
Ya kan tidak ada kekuatan hukumnya.
Seorang Komjen M. Iryawan.
Pun seharusnya di BAP.
Walaupun dia memang punya iktikat baik.
Punya menjadi saksi yang menguntungkan.
Kami sampaikan kembali.
Bahwa kami sampai saat ini.
Belum bisa menghubungi Ifdhal Kasim.
Yang sebelumnya juga sudah konfirmasi.
Akan bergabung dalam diskusi kami pada malam hari ini.
Untuk itu kami akan lanjutkan bersama dengan Mas Algifari.
Anda tim kuasa hukum.
Meragukan kinerja TGPF ini.
Karena independensinya begitu ya.
Atau karena ini dibentuk oleh Kapolri?
Apakah ini juga menjadi salah satu indikator?
Bahwa menurut Anda.
Sampai hari ini.
Tidak ada hasil apa-apa.
Ya, itu menjadi terbukti.
Tim ini dibentuk.
Satu dari komposisinya.
Yang terlibat selama 2 tahun itu.
Kemudian ada beberapa figur.
Yang kita ragukan independensinya gitu kan. Dan.
Ada yang jadi staf ahli Kapolri.
Kita nggak serang pribadinya.
Jadi kalau mau menyelamatkan.
Menyuntaskan kasus ini.
Dan juga sebenarnya memberi jalan keluar.
Bagi Polri sendiri.
Lebih baik TGPF independen.
Sehingga Polri juga terbebas.
Objektif dan seterusnya.
Dan kekhawatiran akan konflik of interest mungkin ya.
Kasus ini betul-betul bisa terbuka.
Dan kita juga membantu kepolisian.
Menghukum ataupun menemukan.
Orang yang mencemarkan nama polisi.
Karena terlibat dalam penyerangan.
Setelah kemudian tidak ada nama yang diungkap.
Ini kan juga publik.
Kemudian bertanya-tanya lagi ya.
Sampai kemudian menunggu.
Sampai hari ini ternyata juga tidak ada nama.
Mungkin juga berasumsi bahwa kasus ini akan.
Kembali menjadi buram gitu.
Tidak ada titik terang dan lain sebagainya.
Setelah ini diungkapkan tadi ke publik.
Tidak disebut nama.
Apa setelah ini dari tim?
Kuasa hukum Novel Baswedan.
Ya, kita akan follow up lagi.
Tuntutan kita ke Pak Presiden.
Kita sih berharap misalnya apa yang di.
Baik Nuril gitu kan.
Ada putusan PK.
Kemudian presiden sangat responsif.
Kemudian ada KSP turun di situ.
Kemudian segera suratnya dikirim ke.
DPR untuk memberikan.
Rekomendasi terkait
Kita mau yang cepat.
Seperti itu sebenarnya.
300 ribu orang.
Yang sudah menandatangani petisi tersebut.
Dan ini menjadi concern banyak orang.
Kasus ini menjadi sangat penting.
Ini bukan hanya untuk Novel.
Tapi ini untuk KPK.
Nggak hanya Novel yang diserang.
Teman teman KPK yang lain.
Dan semangat untuk pemberantasan korupsi tadi itu.
Bukan karena novelnya gitu.
Mungkin Anda sampaikan lagi kepada publik.
Mendorong kembali untuk dibuat.
TGPF independen di bawah presiden kan.
Sementara tim yang
Kemarin sudah bekerja.
Apa dasar dan juga apa pertimbangan?
Apa alasan utamanya bahwa
Ini harus di bawah presiden.
Dengan TGPF yang independen.
Selama 2 tahun kasus ini belum juga selesai.
Hari sudah.
Dan ini bukan kasus Novel pribadi.
Tapi ini kasus untuk menyelamatkan KPK.
Betul-betul kita harapkan untuk memberantas korupsi di negeri ini.
Dan membuktikan dirinya bahwa betul-betul.
Bekerja dengan baik.
Ini ada konflik kepentingan.
Kepolisian kita duga.
Bahwa ada orang-orang yang terlibat.
Yang berasal dari anggota kepolisian.
Dan tidak mungkin kasus ini diselesaikan oleh kepolisian sendiri.
Berdasarkan kasus yang sebelumnya.
Misalnya kita contoh TGPF.
Dalam waktu berapa bulan.
Nama-nama yang diduga sebagai pelaku.
Contoh yang baik.
Walaupun aktor intelektualnya di kasus Munir itu tidak sampai diproses.
Pelaku pelaku lapangan ada berapa orang yang dihukum terkait.
Jalan ataupun peta jalan keluar untuk penyelesaian kasus ini.
Baiknya TGPF independen.
Ini kita butuh keberanian dari pimpinan KPK.
Untuk menyelidik kasus ini.
Dengan pintu masuk obstruction of justice.
Kaitannya ini dengan kasus-kasus korupsi yang sedang ditangani oleh KPK.
Jika ada kaitannya.
Lanjut ke penyidikan.
KPK sidik sendiri.
Dan tuntut sendiri.
Oh, ternyata ini tidak ada kaitannya dengan kerja kerja KPK.
Silakan limpahkan ke kepolisian.
Itu dua peta jalan yang.
Yang bisa di.
Nah, tapi kita memang berharap.
Presiden bisa tegas di sini.
Sebagaimana kasus kasus sebelumnya.
Presiden misalnya zaman SBY.
SBY bisa mengambil langkah yang tegas.
Kita juga sempat banyak komplain dengan SBY.
Ada contoh ya?
Agenda pemberantasan korupsi ini dipimpin langsung oleh.
Tapi kemudian bahwa.
Ini sekarang di kepolisian akan membentuk tim teknis.
Anda tidak menyambut itu secara
Bedanya dengan tim-tim yang sebelumnya dan.
Ada tim penyidik dan lain-lain.
Jadi kita berharap bahwa.
Kita kerahkan dukungan untuk Novel Baswedan.
Dan meminta presiden untuk.
Membentuk TGPF independen.
Apa pun yang bisa dikontribusikan oleh masyarakat.
Mas Algifari, kita tunggu seperti apa ke depan.
Proses ini berjalan.
Apakah akan ada TGPF yang kemudian diharapkan oleh teman-teman dari Novel Baswedan?
Atau ada cara cara lain?
Kita akan lihat bagaimana kasus yang jelas itu kita akan kawal bersama.
Terima kasih banyak Mas Algifari sudah hadir di Prime News malam hari ini.
Kami akan segera kembali dengan informasi lain.
Tetaplah bersama kami.